Pertanyaannya, Bang Kos, sebutkan 7 suku yang ada di Indonesia dari 714 yang kita miliki.
Satu, keras pakai ini, keras.
Pertama suku Sunda.
Suku Sunda, betul?
Kedua suku Jawa.
Suku Jawa, betul.
Ketiga suku Madura.
Suku Madura betul.
Ketiga suku Sasak. Keempat.
Keempat suku Sasak, betul.
Kelima, suku Asmat.
Suku Asmat di Papua betul.
Keenam suku Bugis.
Suku Bugis di Sulawesi Selatan, betul.
Ketujuh suku Dayak.
Ketujuh suku Dayak di Kalimantan.
Diberi bonus satu lagi, suku.
Satu tambah satu suku.
Batak ya udah.
Tadi kok mau ke sana tuh mau ngapain?
Ya sudah, kan udah bisa menjawab tadi.
Biasanya dikasih sepeda, Pak.
Biasanya dikasih sepeda.
Kan biasanya.
Udah, silakan diambil.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Nama saya Ibu Neneng Fauzia dari Cibeureum. Bu Neneng.
Bu Neneng dari Ciberem.
Atau mau ke mana?
Mau pulang malah.
Tanahnya berapa, Bu?
197.
197.
Saya cek dulu.
Oh, 197 itu gede itu.
100. 97.
97 meter persegi.
Di Kelurahan Ciberem Ilir.
ini benar kalau ini
Ini benar kalau ini.
ini benar kalau ini
ini benar kalau ini
ini benar kalau ini
ini benar kalau ini
Tadi sekarang saya minta kan.
Satu, Ketuhanan Yang Maha Esa.
Dua, kerakyatan, kemanusiaan yang adil dan beradab.
Tiga, Persatuan Indonesia.
Empat, kerakyatan yang dipimpin oleh hikmat kebijaksanaan dalam

pertama ald teman
Dekat saya bisa lupa semuanya.
Nggak percaya. Nggak percaya lihat Pak.

salah satu perkembangan ukuran
Bisa gugup lupa semuanya.
Enggak lupa sekarang.
Gugup, gugup jadi lupa.
Tadi kan dua, kerakyatan.
Udah, terima kasih.
Sebentar toh, pasti diberi.
Gitu loh. Kok mesti kok sepedanya? Ya, pasti.
Kan ada dua.
Sepedanya ini bukan sepeda.
Biasa, jangan keliru ya.
Ini sepeda ini.
Saya nggak tahu kalau dijual harganya berapa.
Karena ada tulisannya di situ.
Hadiah Presiden Jokowi.
Tulisannya itu yang mahal.
Tadi di sini terima kasih.
Warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.
Pak Kosib dari mana?
Indonesia tinggal panjang.
Berapa meter persegi, Pak?
Bentar, saya cek Pak Kosib.
Meter perseginya berapa?
Berapa meter persegi luasnya? 843. 843.
Pak Kosib mau ditanya apa?
Nggak usah ditanya.
Ya udah, nggak usah ditanya.
Ya.
Kasih.
Nggak mau sepeda Pak Kosib, langsung duduk.
Meskipun nggak ditanya.
Tapi kan sudah ditanya tadi meter persegi tadi.
Ya, diambil sepedanya.